Ya, Bupati Nganjuk Taufiqurrahman ditetapkan sebagai tersangka dugaan korupsi dana APBD.
Meski belum ada keterangan resmi, Taufik diduga ikut menikmati korupsi dana pengadaan seragam batik yang senilai miliaran rupiah.
Ironisnya lagi, sang istri yang juga sekretaris daerah Pemkab Jombang juga tengah diselidiki KPK.
Lantas, seperti apa sepak terjang pasangan suami istri yang diduga korupsi ini?
Ini adalah sekelompok warga Nganjuk yang bulan September lalu berdemonstrasi menuntut Bupati Nganjuk Taufiqurrahman mundur.
Warga menilai bupati terlibat dalam rangkaian korupsi APBD 2018.
Terlebih saat KPK mulai memeriksa satu persatu pejabat Pemkab Nganjuk seperti yang terjadi tanggal 22 Juni lalu.
Bagi sebagian warga, semua persepsi tentang Taufikur Rahman sebenarnya sudah lama runtuh.
Taufikur Rahman terpilih lagi sebagai Bupati Nganjuk periode 2013-2018 bersama Abdul Wahid Badrus.
Sebelum pertama kali dicalonkan menjadi bupati, Taufiqurrahman sudah dikenal sebagai kontraktor sukses dan salah satu orang terkaya di Nganjuk dan Jombang.
Saat rilis harta kepala daerah di Jatim tahun 2009 lalu, kekayaannya mencapai 15 miliar lebih.
Saat itu Taufik mengatakan jumlah kekayaannya belum semua karena masih ada 20 hektar tanah di Jombang yang menurutnya merupakan warisan belum dilaporkan.
Jika ditaksir, nilai tanah ini di atas 20 miliar rupiah.
Yang menarik, penetapan tersangka Bupati Nganjuk ini juga dibarengi dengan penggeledahan ruang sekretaris daerah Jombang Ita Tribawati.
Ita adalah istri Taufik.
Sebelum menjadi sekda, Ita sudah mengabdi sebagai PNS Jombang sejak puluhan tahun.
Berbagai jabatan yang biasanya dijabat.
Dijabat oleh istri bupati, dijabatnya oleh Ita.
Seperti Ketua Dewan Kesenian, Ketua PKK, Bunda PAUD, dan jabatan lain di Jombang.
Ita sendiri membantah penggeledahan ini bagian dari dugaan korupsi di Nganjuk.
Sementara hingga kini belum ada keterangan dari KPK.
Tetapi apa pun keterangan KPK nantinya, kasus ini mencoreng dua daerah itu.
Bupati Nganjuk menjadi tersangka korupsi dan Sekda Jombang juga tengah diselidiki KPK.
Ini bertambah lagi pejabat-pejabat negara yang curang memakan.
Uang rakyat. Tim Liputan.